Kalau nggak bohong.
Terakhir kita bareng.
Dia mau pergi ke rumah Mawar.
Ke rumah perempuan.
Taslim saya coba telepon dari tadi nggak bisa.
Mungkin masih dimatiin.
Kenapa sengaja dimatiin?
Takut ditelepon Mang Murad.
Kira kira dia ada di rumahnya enggak?
Saya mau ke sana.
Takut dia kenapa-napa.
Mungkin dia pergi.
Kan lagi dicari Mang Murad.
Calon pacar saya lebih cantik dari kamu. Hai.
Ada yang ngahajar. Siapa orangnya? Siapa orangnya? Nggak kenal. Bapak-bapak. Kamu.
Kita cari Kang Mus dulu. Ayo.
Kang Ujang, Kang Beras.
Kang Ujang, Kang Murad. Ujang, Ujang.
Kang Mus ke sini ada dua kemungkinan.
Pertama, Kang Mus mungkin sudah tahu masalah di sini.
Dan dia lagi melakukan penyelidikan.
Kedua, Kang Mus mungkin belum tahu dia ke sini cuma buat beli pedang merah.
Eh, ada Kang Ujang.
Tadi Kang Mus ke sini?
Iya, beli peda merah.
Tapi tadi udah lama kayaknya mah udah pulang.
Kata yang dagang di sini, Kang Mus tadi memang ke sini.
Beli peda merah.
Tapi tadi udah lama. Sekarang mungkin udah pulang.
Yaudah, saya tunggu Kang Mus nelpon.
Jay tadi dapat masalah juga.
Pertigaannya ada yang hajar.
Siapa yang ngajar?
Kata Subi, bapak.
Bapak.
ya udah silahkan
Terus saya sama Kang Murad ke kantor atau balik ke terminal?
Balik ke terminal.
Urusan Kang Mus, biar sama saya aja.
Kamu di mana?
Kenapa kamu suka ngopi di tempat mahal?
Diajak sama teman.
Kamu lagi sama teman-teman?
Yaudah, dilanjut dulu.
Bapak ada perlu sebentar sama Om Cecep.
Kamu lihat-lihat yang kerja aja.
Ya.
Kalau nggak bohong, kenapa keponakan Murad nggak ada?
Keponakan almarhum Firman Sahpitra juga nggak kelihatan.
Yang ada cuma dua orang yang gak saya kenal.
Itu orang-orang bawaan Ujang.
Keponakan Murad sama keponakan almarhum Firman Sahpitra diganti.
Mereka saya suruh tiarap dulu.
Pasar tiga kali diserang.
Kejadiannya seperti setahun yang lalu.
Bukan cuma pasar.
Jalan sama terminal juga.
Ada yang mau ngambil bisnis di pasar.
Sama di terminal secara paksa.
Pakai teror sama ancaman.
Terornya pakai kekerasan.
Awalnya di jalan.
Sudah banyak korban.
Saya harus tanya Kang Cecep dulu.
Dan wilayah jalan yang dulu dipegang Kang Bahar.
Itu warisan buat kita.
Kang Bahar nggak bikin semua tempat itu jadi eksklusif.
Semua orang yang tidak dapat tempat di kantor-kantor.
Atau di tempat formal lain.
Boleh ikut kerja.
Tapi nggak bisa gitu aja.
Ada yang mengatur.
Dan ada aturannya.
Biar nggak bentrok.
Biar nggak ada benturan.
Semua harus berjalan baik-baik saja.
Kalau ada yang mau mengambil secara paksa.
Ketika terjadi perang.
Pasti banyak korban.
Di zaman Kang Bahar.
Sering ada gangguan seperti ini.
Kamu tahu apa yang dibilang dan diperintahkan Kang Bahar ke saya?
Kalau mau damai.
Kita harus siap perang.
Itu anak Kang Mus.
Pasti mirip ibunya.
Ada sih mirip-miripnya.
Tapi cuma sedikit.
Kalau mirip sama Kang Musnya banyak?
Kalau anaknya mirip Kang Mus.
Saya masih mau kerja di sini.
Kita sudah pensiun.
Jangan kembali ke bisnis yang dulu.
Kalau ada yang perlu kamu bantu.
Atas nama sejarah.
Tanah air kecil saya.
Saya mulai menemukan hal hal yang baik.
Buat hidup saya.
Justru di sana.
Aku baru datang.
Aku, Yasmin, sama Regina udah dari tadi.
Terus aku masih ada keperluan.
Mau ke Jalan Otista.
Mau lihat-lihat bahan buat bikin baju.
Teteh mau jualan bajunya jadi?
Semoga sukses ya, Teh.
Kalau yang lain pulang.
Aku pulang juga.
Kang Mus udah ngajak anaknya ke sini.
Anaknya sudah besar.
Pasti Kang Mus punya rencana mau ngewarisin usahanya.
Bukan sok tau.
Bahasa kamu ketinggian.